Tidak ada yang salah dengan perubahan undang-undang kementerian dan lain-lain.
Badan Legislasi DPR RI, harusnya DPR secepatnya menyetujui karena itu arah dan haluan Presiden.
Prabowo Subianto dan Gibran. Tidak ada yang salah dengan perubahan undang-undang kementerian.
Dan lain-lain. Untuk kepentingan-kepentingan ke depan pelayanan masyarakat dengan negara.
Yang begini luas, sebagai orang mantan DPR RI dan di badan legislasi, tidak ada alasan untuk.
Tidak segera dibahas itu. Itu harus segera. Karena tentu saja bahwa ke depan tantangannya lebih banyak.
Lebih luas, lebih komprehensif ya menurut Presiden Joko Widodo seperti.
Itu sehingga untuk bisa memperluas tugas-tugas kerja kabinet sebagai pembantu presiden itu DPR.
Saya kira, saya yakin mereka mengerti dan mudah-mudahan dalam waktu yang secepatnya bisa.
Disetujui. Berarti setuju Bang kalau nggak ada Salah itu hitung-hitungannya bagaimana? Dari kan pembatasan 34 ini menjadi hak prerogatif presiden. Ya, negara seluas seperti ini, kan undang-undang itu dibahas, ada.
Hak inisiatif parlemen, ada juga dari pemerintah, dan kalau ini diajukan untuk direvisi, itu.
Itu nanti diatur di undang-undang. Setelah ada undang-undang ada peraturan, peraturan pemerintah. Nanti diatur.
Bang, kan ada yang menilai kalau terlalu gemuk kurang lincah nantinya, Bang.
Negeri kayak begini kurang lincah bagaimana, justru paten itu barang.
Dan memenuhi kepentingan kebutuhan masyarakat dengan wilayah yang luas begini.
Sebagai mantan anggota DPR RI ya, anggota Baleg saya.
Baleg waktu itu paten harus secepatnya supaya bisa membackup kebijakan-kebijakan.
Dan kerja-kerja presiden terpilih dan wapres. Bang Ali, mengenai. Oke.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.